Kuy merapat, ada diskon seharian loh di Transmart di seluruh Indonesia.
Ini dia tanggalnya.
Lebaran. Bisa buat rendang sekampung nih kayaknya nih.
Yang didiskon apa aja ya?
Wih, borong semua, Be.
Buru, buru, buru, buru, buru, buru.
Dan masih banyak lagi.
Best deal banget nih kalau yang ini.
Mbak, Mbak, Mbak, bayar dulu, Mbak.
Yuk ke Transmart aja.